Pulsa murah, beli sekarang hanya di Motion Pay. Siapa kalian? Dan apa yang kalian lakukan di jurang yang
Kematian itu bukan kita atau ilmu kita yang menentukan. Kematian adalah takdir dari Yang Kuasa. Sementara ilmu ini itu hanya benda atau sesuatu yang dipakai manusia di dunia ini.
Kalau dari penjelasan Pak Kasbu tadi.
Saya belum tentu juga keturunan Inye.
Saya nih memang berasal dari turunan manusia harimau Gunung Ijen.
Ah, iyo Pak Kasbul.
Kalau tadi itu kan teori Pak Kasbul soal manusia harimau dari Bengkulu.
Bagaimana dengan manusia-manusia harimau lainnya, Pak Kasbul?
Dari wilayah-wilayah lainnyo.
Misalnya dari Padang atau dari Pulau Jawa.
Masing-masing daerah itu punya ketentuan yang berbeda.
Begini saja, Sakti.
Sebaiknya kamu baca skripsi saya.
Kamu bisa jadikan itu sebagai referensi.
Penelitian kamu selama di sini.
Skripsi saya itu mengupas tuntas.
Semua hal-hal yang berbau dengan manusia harimau atau para inye.
Pasti, itu tawaran yang sangat menarik.
Apalagi Pak Kasbul ini pasti punya banyak.
Riset dan artikel yang Pak Kaspu buat selama bertahun-tahun ya.
Kalau kamu berminat untuk mempelajari skripsi saya itu.
Gampang, kamu temui saja saya.
Baik, Pak Kasbul.
Ah, iyo Pak Kasbul.
Mau minta izin ke Pak Kasbul.
Mau pergi ke desa Tiga Panggung.
Tapi saya pesan.
Tolong kenyamanan dan keamanan teman-teman harus dijaga.
Ya sudah kalau begitu.
Terima kasih banyak, Pak Kasbul.
Anak itu juga spesial.
Aku bisa gunakan dia.
Sebagai pintu masukku ke Sekar Kemuning.
Aku harus memantau dia.
Sampai ke desa Tiga Panggung.
Ke pimpinan desa hutan mati.
Hei, siapa itu di bawah sana?
Kayaknya itu preman-preman tadi deh.
Oh, gue gak mau dibunuh.
Ayo kita pergi dari sini.
Tunggu, tunggu, tunggu. Kayaknya bukan deh.
Dari bajunya itu lebih rapi dari preman yang tadi.
Jangan-jangan dia orang yang denger teriakan kita.
Kita temuin aja dulu.
Ntar, lo yakin dia orang baik-baik?
Ya kalaupun dia orang jahat,
Kita lawan aja, kita kan berdua.
Pina, sementara Dang turun ke bawah.
Kau tunggu di sini ya.
Dan apa yang kalian lakukan di jurang yang bau macam ini?
Kami terpisah dari rombongan kami.
Terus tadi kami sempat dikejar sama preman di sini.
Lalu kami bersembunyi di sini.
Terus kita nemuin mayat ini.
Pantas bos sekali di sini.
Ternyata dia ada di sini.
Dia adalah Juwita.
Dia adalah warga sini yang sudah hilang selama 3 hari.
Dan tak ada kabar.
Dilihat dari kondisinya.
Kalau dia adalah korban dari pemerkosaan.
tidak seperti adanya
tidak akan berjual
saya harus pemberhukumi
Abang dan Datu Alam.
Repot gara-gara masalahku.
Tak ada yang disusahkan dalam masalah ini.
Penyakit kau ini bukan penyakit sembarangan.
Tak ada dokter yang bisa menyembuhkan penyakit kau ini.
Kau ini diguna-gunai oleh orang orang jahat.
Dan Datuk Tunggal.
Juga Datuk Panglima.
Itu sudah biasa menyembuhkan penyakit macam itu.
Kumbalang tuh benar.
Biar nanti Datu Tunggal dan juga ayah saya.
Yang mengobati penyakit kamu itu.
Untuk memantau anak-anak kita yang mendapatkan tugas dari kampus.
Aku jadi gak enak hati.
Sejak menikah sama Bang Mara.
Aku banyak nyusahin abang.
Eh, sayang, sayang, sudah, sudah.
Kamu sekarang sudah menjadi istri saya.
Baik buruknya kamu sudah menjadi tanggung jawab saya.
Dan meskipun orang lain mau berkata apa pun tentang kita.
Mungkin ada yang bilang kamu tidak cocok dengan saya.
Saya tidak peduli.
Kamu tetap menjadi tanggung jawab saya dan kamu istri saya.
Dan satu lagi.
Kamu sudah merawat anak saya.
Di saat saya sedang sulit dengan masa lalu saya.
Dan kamu berhasil mencuri hati saya, sayang.
Itu betul, Wit.
Maaf kalau saya menyambung.
Tapi itu betul.
Dan tidak ada yang disusahkan dalam masalah kau ini.
Jadi kau tenang saja.
Kau sudah menikah sama Gumara.
Kau sudah menjadi bagian dari kami.
Apa pun itu, kami pasti akan selalu mendukung.
Ada apa, Gumara? Maaf, maaf.
Sepertinya tadi saya melihat ada sesuatu yang menyeberang.
Tapi saya tidak tahu apa.
Ada sesuatu yang menyeberang.
Ada apa-apa, Gumara?
Telah membuat kalian berdua kaget.
Lebih baik kita lanjutkan perjalanan, Gumara.
Macam mudo-mudo zaman dulu.
Jauh lebih rapih.
Jauh lebih tampan.